Nelayan tradisional di Teluk Jakarta telah menggugat Gubernur DKI Jakarta di Pengadilan Tata Usaha Negara.
Dan para nelayan tradisional meyakini Ahok telah melanggar sejumlah undang-undang dalam menerbitkan izin proyek reklamasi pesisir utara Jakarta.
Dan hari Selasa ini akan digelar sidang pembacaan putusan di Pengadilan Tata Usaha Negara.
Untuk mengetahui informasi selengkapnya, kita sudah bergabung bersama koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid di Pengadilan Tata Usaha Negara.
Selamat pagi Silvano, apa perkembangan terbaru jelang pembacaan putusan? Apakah para nelayan sudah tampak hadir di sana dan pengamanan apakah sudah ada?
Pagi Eva dan Alfian, sudah satu jam berselang ketika live report satu jam yang lalu, tetapi sampai saat ini nelayan dari kedua belah pihak yang setuju atau yang menolak reklamasi Teluk Jakarta.
Sampai saat ini belum hadir di PTUN Jakarta Timur dan sampai saat ini juga persiapan jelang.
3 jam yang akan datang untuk mendengar putusan gugatan dari nelayan Teluk Jakarta ini tentang penerbitan izin reklamasi Teluk Jakarta terutama untuk Pulau G.
Sampai saat ini belum ada persiapan lebih detail tentang penambahan jumlah personil keamanan khususnya di sekitar gedung PT UN ini.
Eva dan Alfian.
Ya, Vano, selain para nelayan Teluk Jakarta, apakah ada juga organisasi atau kelompok lain yang juga mendukung atau mensupport para nelayan untuk hadir?

dalam sidang putusan pt un ini
Ada beberapa organisasi atau lembaga yang juga pada akhirnya mendukung pihak nelayan di Teluk Jakarta.
Terutama bagi mereka yang menolak reklamasi untuk pembangunan Pulau G.
Tapi yang menjadi concern saat ini adalah perwakilan kuasa hukum dari mereka yang menolak adalah dengan mengajak beberapa organisasi yang ada di sini.
Termasuk dengan LBH dan juga beberapa aktivis lainnya yang juga nantinya akan hadir dalam pembacaan putusan pada pukul 10 nanti.
Sementara jika kita tilik kasus ini dari awal, mulai dari sebelumnya yang kita ketahui bahwa Pulau C dan D juga sudah dihentikan untuk sementara waktu proses pembangunannya.
Sementara di saat ini jika nantinya Pulau G telah diputuskan untuk dihentikan atau tidaknya atau izinnya.
Pada akhirnya dibekukan kembali.
Berarti pembangunan Pulau G selanjutnya nanti akan dihentikan.
Untuk sementara waktu menunggu langkah yang akan dilakukan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta khususnya dalam hal ini.
Untuk menantikan hasil dari putusan PT UN.
Sampai dengan pukul 10 pagi nanti.
Ya, Vano, tadi ada sudah sempat menyebut sedikit masalah dampak.
Dari putusan yang akan diambil atau akan diputus oleh majelis hakim hari ini.
Kalau kemudian kita tarik lebih luas lagi.
Apakah kemudian putusan gugatan yang diajukan oleh para nelayan ini
Juga nantinya akan berdampak pada penyelidikan kasus dugaan suap reklamasi Teluk Jakarta.
Yang saat ini sedang berjalan di KPK?
Kita berbicara secara frame besar, artinya bahwa 17 pulau yang nantinya akan dibangun.
Di Teluk Jakarta ini menjadi bagian kecil dari pembangunan Giant Seawall.
Yang sampai saat ini moratoriumnya akan.
Digodok selanjutnya. Sementara.
Jika ini kita kaitkan dengan kasus yang saat ini sedang berjalan tentang
Dugaan korupsi yang melibatkan beberapa pejabat DPRD DKI Jakarta.
Dan juga pada akhirnya menyeret satu nama di KPK.
Sampai saat ini sidang putusan yang akan digelar pada pukul 10 nanti.
Akan mengungkap ada dua poin penting dalam hal ini adalah.
Yang pertama, pelanggaran yang dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Yakni dengan tidak memberikan sosialisasi terhadap.
Warga di Teluk Jakarta, dalam hal ini adalah nelayan Muara Angke.
Dan yang kedua, ketika surat izin reklamasi ini terbit,
Berarti ada beberapa pihak yang membubuhi tanda tangan di sana.
Artinya ada beberapa undang-undang yang kemudian dilanggar.
Dan ada langkah-langkah juga pada akhirnya yang menjadi terlengkapi.
Atau artinya tidak dipenuhi oleh pihak Pemprov DKI Jakarta.
sampai saat ini ada empat pihak yang dilanggar dan yang kedua
Empat poin yang dikemukakan oleh kuasa hukum perwakilan dari nelayan Teluk Jakarta.
Dan poin paling penting adalah pelanggaran Undang-Undang Nomor 27 Tahun 2000.
Sampai saat ini masih ditelik lagi kasusnya.
Apakah nanti akan ada keputusan yang mengejutkan?
Bagi kita semua mengingat pembangunan Pulau G ini juga pada akhirnya menjadi sangat kontroversial.
Dan kita tunggu nantinya 3 jam dari sekarang.
Ya, Vano, kalau kita berbicara mengenai pengaruh.
Sebenarnya ketika nanti akhirnya majelis hakim sudah menjatuhkan vonis dan ternyata nelayan misalkan dimenangkan.
Apakah ini nanti juga akan berpengaruh bagi investasi gitu?
Ketika Indonesia berharap besar pada investor untuk segera menanamkan modal di Indonesia.
Namun terkendala oleh beberapa hal ini.
Apakah ini juga nantinya akan menjadi pengaruh?
Jika kita berbicara dengan konsep waterfront city.
Seperti Singapura, seperti Dubai.
Di mana reklamasi ini menjadi hal yang paling penting untuk memperluas area.
Permukaan daratan mereka.
Dan ini menjadi nilai yang sangat tinggi.
Bagi bisnis properti yang ada di daerah masing-masing.
Begitupun dengan Jakarta.
Ketika nanti ada Giant Sea Wall dan 17 pulau ini dibangun.
Nilai properti di Teluk Jakarta menjadi sangat tinggi.
Dan jika ada putusan yang menyebutkan bahwa izin.
Reklamasi Teluk Jakarta.
Yakni pembangunan Pulau G dihentikan.
Untuk sementara waktu.
Akan ada pengaruh yang cukup signifikan.
Terutama dari pihak pengembang.
Anak perusahaan PT Agung Sedayu, maksud saya Agung Podomoro Land di.
Dalam hal ini.
Ketika akan melanjutkan pembangunan kembali selanjutnya.
Dan ketika kita berbicara investor,
Pulau G ini peruntukannya juga sebagai properti.
Dan menjadi properti bagi kelas menengah ke atas.
Sementara peruntukan ini hampir sama dengan Pulau C dan D.
Yang digunakan untuk properti.
Yang juga diperuntukkan untuk kelas menengah atas.
Berarti jika dengan alasan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Mengemukakan bahwa sebelumnya.
Perluasan pembangunan ini karena.
Jakarta tidak lagi dapat menampung warganya.
Yang mencapai lebih dari 10 juta.
Alasan yang klasik ini pada akhirnya menjadi.
Punchline bagi para warga yang menolak.
Reklamasi Teluk Jakarta.
Alfian dan Eva.
Baiklah, Silvano Hajid, koresponden CNN Indonesia.
Melaporkan langsung dari Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta.